Setelah tanda tangan kontrak dan mendapat izin dari klubnya,
Egy Maulana Vikri akhirnya tiba di Indonesia Selasa malam.
Egy tiba melalui Terminal 2 Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Dengan pesawat Garuda Indonesia GA855 dari Singapura.
Ia datang seorang diri dan langsung dijemput official Timnas Indonesia U19.
Selanjutnya, Egy akan bergabung dengan Timnas Indonesia U19.
Yang tengah berlaga dalam Piala AFF U19.
Rencananya Egy akan memperkuat tim Garuda Nusantara Muda.
Saat berhadapan dengan Malaysia di laga semifinal.
Egy yang tampak lelah setelah melakukan perjalanan panjang dari Polandia.
Tak menjawab satupun pertanyaan yang dilontarkan awak media.